Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami Kepala Subbagian Data Evaluasi Pelaporan dan Kehumasan Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Sarif Hidayat.
Selamat siang Pak Sarif, bagaimana sejauh ini proses persiapan pembukaan yang dilakukan oleh pihak pengelola?
Ya, selamat siang Mbak Eva. Dapat saya sampaikan bahwa terkait dengan Semeru memang satu tahun dari 2019 September 2020 ini memang ditutup.
Dan kemudian pada tanggal 23 September kemarin, kami bersama dengan mitra, BPBD, relawan, dan lain sebagainya melakukan kegiatan pengecekan jalur.
Lokasi sepanjang dari Ranupani sampai dengan Kalimati.
Kegiatan-kegiatan yang dilakukan adalah mengecek kondisi setelah ditutup selama 1 tahun.
Pembabatan semak, kemudian pemotongan pohon tumbuhan, pengecekan pembersihan material, sampah, dan pemasangan papan informasi.
Jadi itu yang awal kita lakukan persiapan untuk pembukaan Semeru, Mbak.
Dengan sudah melakukan pengecekan, apakah kemudian informasi itu nanti akan dimasukkan, misalnya melakukan pengaturan bagi para pengunjung nantinya?
Ya, nanti selesai pengecekan ini akan ada kegiatan berikutnya, yaitu rapat koordinasi dengan para pihak di Kabupaten Lumajang, persiapan-persiapan dan lain sebagainya.
Karena ini dalam situasi pandemi COVID, akan kita diskusikan, buatkan SOP protokol untuk kunjungan pendakian Semeru.
Baru setelah SOP tersebut dibuat, disepakati oleh para pihak, ini terkait dengan perkembangan COVID juga di Kabupaten Lumajang, kami nanti juga akan minta rekomendasi dari
Ketua Gugus Tugas COVID Kabupaten Lumajang, dalam hal ini Bupati Lumajang, terkait dengan pembukaan Semeru tersebut, Mbak.
Apakah sudah ada informasi, Pak, terkait kapan tanggal pembukaan ini?
Tanggal pembukaan nanti dalam rapat mungkin akan didiskusikan dengan para pihak.
Insya Allah rapat koordinasi terkait dengan persiapan pembukaan Semeru akan dilaksanakan minggu depan.
Baiklah, kita akan tunggu bagaimana waktu pastinya pembukaan dari Taman Nasional Bromo Tengger Semeru ini.
Terima kasih Pak Syarif Hidayat, Kasubag Dephumas BBTNBTS atas waktunya.
Terima kasih, selamat siang.